Inilah sejumlah curhatan almarhum Mega Sriani Dewi.
Korban pembunuhan yang ditemukan tewas di rumah kontrakannya pada Sabtu dini hari lalu.
Dalam unggahan di jejaring media sosial miliknya,
Korban menunjukkan sejumlah luka lebam di bagian tangan, kaki, hingga dada.
Yang diduga dilakukan oleh suami korban berinisial ND.
Korban juga menunjukkan surat laporan polisi atas penganiayaan dirinya.
Ditemui Minggu siang, ibu korban yang ditemui di rumah duka di perumahan Tridaya Indah Estate 1,
Desa Tridaya Sakti, Kecamatan Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat menuturkan.
Selama 3 tahun menikah, korban dan pelaku dikaruniai dua orang anak.
Selama menikah, pasangan suami istri ini kerap terlibat percekcokan bahkan kekerasan dalam rumah tangga.
Korban pun sempat melaporkan aksi.
Kekerasan yang dialaminya ke Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polres Metro Bekasi.
Kaki anak saya kan. Pas gitu saya teriak, manggil bapak. Ah, ini Mega kenapa ini Mega, lihat Mega. Terus meninggal katanya gitu kan. Terus saya gedor-gedor ibu kontrakan. Ibu, ibu, ibu, tolong ibu. Ibu kontrakan ada apa? Ibu tolong itu Mega kenapa, tolong lihat.
Terus si bapaknya keluar ngajak yang sebelahnya Mega, tetangga Mega.
Yang satpam itu. Pas mau masuk, polisi datang.
Nah, yang belakangan itu si Nando di belakang udah diborgol.
Dari situ ibu udah nggak gimana, pikiran ibu udah nggak karuan.
Udah linglung lah ibu di situ, udah nggak bisa.
Sebelumnya, warga kampung Cikedokan, Desa Sukadanau, Kecamatan Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat digemparkan dengan adanya kasus pembunuhan yang dilakukan suami terhadap istrinya sendiri.
Kasusnya kini dalam penanganan pihak kepolisian sektor Cikarang Barat dan unit PPA Polres Metro Bekasi.
Polisi telah mengamankan pelaku yang menyerahkan diri usai menghabisi nyawa istrinya sendiri.
Kalau informasi pelakunya ini di ke mana, Mbak?
Ya kalau menurut informasi sih emang saya dapat dari polisi ya waktu malam itu dibawa Pak ke kantor polisi.
Randy.
Udah nyerahin diri kalau nggak salah itu.
Atas kejadian tersebut, keluarga korban berharap agar pelaku dihukum seberat-beratnya.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.